Kawasan kumuh menjadi salah satu permasalahan yang biasanya dihadapi kota-kota besar.
Perkembangan pesat suatu kota menarik minat kaum urban untuk mencari peruntungan.
Sayangnya kaum urban yang tidak mampu bersaing justru terjebak dalam masalah sosial.
Yakni kualitas hidup buruk di kawasan kumuh di tengah kota.
Yang namanya Braga, kalau orang lain ke sini menganggapnya daerah dolar di sini.
Padahal daerah kumis.
Braga sudah menjadi landmark Kota Bandung dan kawasan konservasi wisata budaya.
Bangunan heritage peninggalan Belanda menjadi daya tarik utama wisatawan.
Dahulu kawasan ini merupakan pusat belanja para elit Belanda.
Sekarang, melintasi kawasan itu seolah melewati kembali sejarah yang menyertai perkembangan Kota Bandung.
Kalau tadi adalah Braga, kawasan wisata yang penuh dengan pertokoan, pusat belanja, gedung-gedung tinggi, hotel.
Hingga apartemen yang menjadi tampilan muka umum Kota Bandung sebagai destinasi wisata.
Tapi tidak jauh dari lokasi Braga ternyata ada sebuah kampung yang jauh dari kesan kemewahan.
Kampung Braga atau Kampung Apandi terletak tidak jauh dari kawasan Braga dan berada di Kecamatan Sumur Bandung.
kampung ini tersembunyi di kawasan sumur bandung
Angkuhnya bangunan bergaya Art Deco di Jalan Braga.
Tak banyak orang tahu, area seluas 55 hektar ini adalah kawasan padat penduduk, sebuah kampung kumuh dan sempit.
Bangunan yang ada pun didominasi bedeng seng yang kusam atau bangunan yang sekedar ditutupi papan tripleks.
Akses untuk warga juga terbatas, tak lebih dari 2 meter saja yang hanya bisa dilalui satu kendaraan bermotor.
Jika berpapasan dengan warga lain, mau tak mau salah satu pengendara
Lebarnya cuma segini, jadi kalau saya bilang labirin di tengah kota, ini masuk akal.
Yang paling bahaya ya kalau misalkan ada kejadian kebakaran, banjir, zona evakuasi, kita tidak tahu nih bisa ke sana ke sana.
Bahkan ada beberapa jalan yang buntu.
Inilah rasanya hidup di tengah kota tapi dalam gang.
Soal sanitasi, jangan harap lebih baik.
Beberapa warga di sini masih menggunakan sarana MCK komunal yang dipakai secara bergantian.
Di RW 08, dengan jumlah penduduk hampir 1.000 jiwa misalnya, ada 9 fasilitas MCK yang digunakan.
Ini MCK yang digunakan warga sekitar untuk mandi, cuci, dan kondisinya seperti ini.
Jadi warga harus ngantri berebutan.
Rebutan ya, Bu ya?
Sampai-sampai para saya bawa golok semua.
Kampung Braga mempunyai luas lahan 55 hektar dan dihuni 5.600 jiwa pada 2006.
Artinya, 1 hektar lahan di sini dihuni oleh sekitar 100 jiwa.
Menurut Badan Pusat Statistik, 1 hektar diisi tidak lebih dari 40 jiwa.
Orangnya ada berapa di situ?
Satu kamarnya dua dua.
Opat 16, 16, 17.
18, 20, 18, 20 hiji, 20, 30 ada. 30.

Kebanyakan, satu rumah tinggal di sini dihuni lebih dari satu keluarga.
Ada yang masih berhubungan darah dan ada juga yang tidak.
Rata-rata mereka adalah kaum urban atau pendatang.
Satu keluarga bisa hidup dan tinggal di rumah seluas 4 x.
3 meter saja.
Kamar 4, ini satu kamar 4.
Kalau ibu sendiri, ibu mah nggak punya suami.

Ini berdua di atas.
Tiga kamar 2 2 2 2. Kalau mandi segala.
Belakang. Di sini ada.
Rame-rame bareng-bareng.
Ya semuanya gantian.
Maksudnya berapa kamar mandi?
Kaum pendatang yang terjebak di kawasan kumuh di tengah kota seperti ini
Umumnya tidak dapat mengikuti perkembangan kota dari segi ekonomi.
Penghasilan serba rendah berpengaruh terhadap kualitas.
Tak jauh dari
Ada kerjaan dapat uang, nggak ada. Ya ada juga yang PNS, tapi cuma satu orang.
Ada juga yang kerja ya seperti yang dijanjikan oleh gedung-gedung ini.
Janjinya apa dulu tuh, Pak? 30.
Persen untuk warga.
Tapi hanya omong doang gitu.
Secara keseluruhan luas kota Bandung, 8% dari 16.000 hektar.
Termasuk kategori kumuh sedang dan ringan.
Dari 151 kelurahan, ada 454 titik sebaran lokasi kumuh di 121 kelurahan.
Pada perkembangannya setelah masa kemerdekaan.
Banyak urbanisasi yang masuk ke Kota Bandung.
Nah, di sana mereka butuh hunian atau tempat tinggal.
Dan mereka mencari kawasan-kawasan yang memang strategis.
Berdekatan dengan pusat kota, berdekatan dengan sumber air.
Waktu itu berupa sungai.
Maka tumbuhlah perumahan-perumahan informal di beberapa kawasan.
Dan rata-rata mereka tidak mengikuti aturan tentang bangunan begitu ya, bangunan gedung.
Program Kotaku Kota Tanpa Kumuh.
Hasil kolaborasi pemerintah Kota Bandung dengan Kementerian PUPR.
Dengan bantuan dana investasi mencapai 15,4 miliar rupiah.
Pada 2017 diklaim dapat menurunkan 336 hektare.
Di Kota Bandung. Kawasan Braga pun menjadi salah satu prioritas.
Kawasan Sungai Cikapundung ya, yang di daerah Braga itu.
Memang itu menjadi salah satu dari 13 titik.
Yang akan kita tangani sebagai peremajaan kota.
Karena lahannya sebetulnya itu beberapa hektar begitu ya.
Saya lupa berapa, tetapi itu sudah lahan milik pemerintah kota.
Jadi nanti contohnya di Taman Sari kita akan menata dulu.
Kawasan permukiman padat menjadi vertical housing.
Permasalahan yang dihadapi dalam mengatasi kawasan kumuh perkotaan.
Mencakup tiga aspek penting.
Yakni masalah sosial, lingkungan, dan faktor ekonomi.
Arta Bima Aditya, Bandung.